Jika guru SMP Negeri 49 Surabaya, Jawa Timur.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh penyidik Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya.
Hal ini diungkapkan oleh Kepala Satreskrim Polrestabes Surabaya.
AKBP Misral Maulana, Senin sore di Polrestabes Surabaya.
Penetapan dilakukan setelah polisi memeriksa sejumlah saksi.
Yaitu saksi korban, orang tua, guru, dan teman sekolah.
Serta barang bukti lain termasuk rekaman video yang menjadi viral di media sosial.
Selain itu, polisi telah memeriksa tersangka yang mengakui perbuatannya.
Ia menyatakan kilaf dan emosi.
Tersangka emosi ketika korban ditanya tentang pelajaran, menjawab dengan nada tinggi.
Jawaban atas soal pertanyaan yang diberikan.
Namun si siswa ini dengan nada yang keras, dengan nada yang menyinggung.
Kemudian tidak bisa menjawab dan menyebabkan si oknum guru tersebut tersinggung sehingga.
Langsung melakukan perbuatan sebagaimana yang nampak dalam video yang viral tersebut.
Sebelumnya diketahui kasus kekerasan di sekolah ini diduga dilakukan oleh JK.
Guru olahraga SMP Negeri 49, Kutisari, Surabaya, Jawa Timur.
Terhadap siswa kelas 8 pada Selasa 25 Januari lalu.
Sang guru menampar siswanya karena tidak bisa menjawab pertanyaan yang diberikan.
Bukan hanya itu, siswa tersebut juga dibenturkan.
Ke papan tulis.
Kini penyidik unit PPS menjerat guru ini dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 3 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.